Partai Persatuan Pembangunan secara aktif turut mengajak Partai Golkar dan Partai Amanat Nasional.
Yang pernah tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Segera mendukung Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Hal ini diakui oleh Ketua DPP P3 Ahmad Baidowi.
Yang menyebut komunikasi itu biasa dilakukan dalam sejumlah diskusi bersama perwakilan Golkar dan PAN.
Terlebih saat ini KIB belum resmi membubarkan diri.
Kita tidak secara khusus itu.
Tetapi dalam beberapa kali pertemuan dengan Golkar dan juga dengan PAN.
Kalau gabung ke Ganjar begini.
Kalau musuh capres sendiri seperti ini.
Karena kita kan tidak dalam posisi untuk mengajak dan memaksa orang.
Yang penting kan kita menyampaikan secara normatif peluang.
Tantangan dan juga kelebihan dan kekurangannya.
Obrolan ringan pasti pendapatnya beragam dong.
Ada yang cenderung.
Wah, tetap aja di sini.
Ada yang cenderung ya udah ikut yang menang.
Sama di PAN.
Tapi apa pun itu.
Sikap dari Golkar, sikap dari PAN tentu kita hormati apa pun sikap politiknya nanti.